Setelah dikejar selama 4 hari, pelaku mutilasi yang korbannya ditemukan hangus terbakar di Banyumas, Jawa Tengah akhirnya berhasil diringkus Satuan Reskrim Polres Banyumas Kamis malam.
Pelaku mengaku motif pembunuhan ini karena hubungan asmara.
Inilah detik-detik penangkapan pelaku mutilasi yang dilakukan oleh anggota Satuan Reskrim Polres Banyumas Kamis malam.
Penangkapan pelaku ini dilakukan setelah polisi berhasil mengendus gerak-gerik pelaku saat hendak menjual mobil milik korban.
Saat hendak ditangkap, pelaku sempat melawan sehingga sejumlah warga berusaha membantu polisi.
Bahkan, sebagian warga hendak melampiaskan emosinya kepada pelaku, namun berhasil diamankan oleh polisi.
Pelaku yang diketahui bernama Denny Prianto ternyata seorang residivis yang baru keluar penjara 2 bulan lalu dengan kasus penculikan mahasiswi kedokteran Universitas Jenderal Sudirman 3 tahun lalu.
Dari keterangan yang didapat dari pelaku, motif pembunuhan ini karena hubungan asmara antara pelaku dengan korban yang berjalan selama 2 bulan terakhir.
Namun polisi masih akan mendalami pengakuan ini.
Korban merupakan warga asal Cileunyi, Kabupaten Bandung Barat berinisial KW.
Keduanya kenal melalui media sosial.
Memang ini sudah direncanakan oleh pelaku karena ada tuntutan dari korban untuk menikahi.
Karena dilihat hubungan yang sudah terjalin mulai 2 bulan lalu ini.
Pelaku membunuh korban, kemudian memutilasi dan membakarnya.
Potongan tubuh korban ditemukan di kolong saluran air Desa Watu Agung, Banyumas, Senin petang.
Kini polisi masih terus meminta keterangan dari pelaku.
Diduga pembunuhan ini telah direncanakan oleh pelaku dengan maksud hendak menguasai harta korban.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.